Perang terhadap narkoba terus dilakukan petugas kepolisian di sejumlah daerah.
Di Mojokerto, tiga tempat hiburan malam minggu kemarin dirazia petugas BNN Jawa Timur.
Dari razia itu, 5 perempuan pemandu lagu dan seorang disc jockey diamankan karena terbukti mengkonsumsi sabu-sabu.
Petugas gabungan kepolisian dan Badan Narkotika Nasional Mojokerto.
Lakukan razia di tiga lokasi tempat hiburan malam di Kota Mojokerto.
Di lokasi Mojo Karaoke, petugas langsung masuk ke ruang karaoke dan menggeledah barang bawaan pengunjung.
Selain itu, petugas juga melakukan tes urin kepada sejumlah pemandu lagu dan DJ.
Hasilnya, di lokasi ini tiga wanita pemandu lagu positif mengkonsumsi sabu.
Mereka pun langsung digelandang ke Polres Mojokerto Kota.
Sementara di Royal Karaoke, petugas mengamankan dua perempuan yang terbukti mengkonsumsi sabu.
Selanjutnya, petugas akan melakukan pemeriksaan lebih lanjut untuk mengetahui.

Selain mengamankan pengguna narkoba, petugas juga mengamankan puluhan botol miras impor.
Dan seorang DJ yang positif memakai sabu saat dirazia.
Di tempat karaoke Graha Popi.
Selanjutnya, puluhan miras impor ini dibawa ke Mapolres Mojokerto Kota.
Dan akan diperiksa izin edarnya di dinas terkait.